Sementara itu di hari pertamanya kembali bertugas sebagai gubernur,
Usai cuti kampanye, Ahok banyak menerima pengaduan.
Namun ketika ditanyai mengenai hak angket terkait dirinya, Ahok bungkam.
Ahok tak bertugas lama di Balai Kota hari ini.
Sebab ia harus menjalani sidang dugaan penistaan agama.
Ia pun digantikan wakilnya Jarod Saiful Hidayat yang melayani aduan warga.
Pengaktifan kembali Ahok juga menuai perdebatan baru.
DPR pun segera menggulirkan hak angket kepada pemerintah, dalam hal ini Kemendagri.